Anda kembali di News Update dan berikutnya kita pantau data terkini persebaran corona di Indonesia hingga Selasa sore.
Kasus COVID-19 di Indonesia bertambah 1.693 orang menjadi lebih dari 128.000 orang.
Sementara 83.000 lebih orang dinyatakan sembuh dan yang meninggal mencapai 5.824 orang.
DKI Jakarta masih memuncaki kasus COVID-19 di Indonesia, disusul Jawa Timur dan Jawa Tengah.
Masih banyaknya penambahan kasus hari ini dibandingkan dengan yang sembuh.
Tidak ada alasan bagi kita ya untuk tidak mematuhi protokol kesehatan.
Mari kita sayangi orang-orang terkasih kita dengan terus menggunakan masker, mencuci tangan, dan juga jaga jarak.